Siapa orang itu?
Aku tidak sanggup menghadapi tenaga dalamnya.
Aku.
Kamu sungguh hebat.
Kalau paman boleh tahu, siapa namamu?
Namaku Kian Santang, Paman.
Raden Kian Santang.
Terimalah sembah kami, Raden.
Jangan bersujud kepadaku.
Bersujudlah kepada Allah.
Raden Kian Santang mana?
Aku di sini, Paman.
Aku akan melanjutkan perjalananku ke Pajajaran.
Akhirnya Kian Santang sudah kembali.
Rindu kita terobati lagi.
Jurus membelah air.
Aku harus coba jurus itu.
Aku tidak boleh kalah dari Kian Santang.
Aku
Mengapa air danau itu tidak terbelah?
Aku harus lebih memusatkan.
Di luar sana ada seorang anak muda yang sedang pamer tenaga dalam.
Kami tidak mengenalnya, Nyai.
Kami tidak mampu untuk menghadapi aura tenaganya yang panas.
Tubuh kami terbakar, Nyai.
Rupanya dia mencari gara-gara denganku.
Belum tahu siapa Nyi Blorong.
Berani-beraninya mengusik istanaku.
Tidak ada gunanya kau tahu.
Bawa saja pertanyaanmu ke neraka.
Aku tidak sanggup menghadapi tenaga dalam.

Tapi mulai hari ini kau harus tunduk.
Tumbalkan seorang pemuda untuk aku jadikan budak.
Akan aku turunkan semua ilmuku padamu.
Baik, Nyai. Aku akan lakukan perintahmu.
Ya Allah, Gusti yang Agung, hamba mohon padamu ya Allah.
Lindungilah putra hamba Kian Santang.
Jauhkanlah dia dari mara.
Putraku, putraku Kian Santang.
Kamu kembali, nak. Putraku tunggu.
Putraku Kian Santang.
Hukuman macam apa ini? Membosankan.
Raden, apa yang Raden lakukan?
Jangan rusak kitab-kitab ini, Raden.
Itu bukan urusan kamu. Pergi.
Kitab-kitab ini adalah ilmu pengetahuan.
Jadi saya wajib menjaganya, Raden.
Kenapa wajahmu rusuh sekali, Raden?
Barusan Syekh Nurjati memukulku di ruang pusaka, Uwan.
Benarkah itu, Raden?
Guru Raka Walangsungsang itu sudah berani memukulku.
Kejadian ini bisa aku manfaatkan untuk menyingkirkan benalu itu.
Dia harus disingkirkan dari sisi Rai Prabu Siliwangi.
Dari Pajajaran.
Kenapa Uak senyum-senyum sendiri?
Apa yang Wak pikirkan?
Tidak, Raden. Tidak.
Sakit sekali, Paman. Sakit sekali.
Raden. Tenang. Oh, sakit banget, Paman. Sakit sekali.
Ini hanya sedikit rasa sakit, Raden.
Dengarkan omongan Uwa baik-baik.
Pasti ada prajurit istana Pajajaran yang telah melihatmu bertarung dengan Syekh Nurjati.
Dan prajurit itu pasti akan menjadi saksi di depan Gusti Prabu Siliwangi kalau Syekh Nurjati.
Yang telah menyerang.
Benar, Paman.
Aku akan bilang kepada ibunda agar menuntut orang itu.
Supaya ayahanda bisa mengeluarkan orang tua itu dari istana Pajajaran.
Kamu memang keponakan Wa Prabu Amuk Marugul yang sangat cerdas sekali, Raden.
Hehehe.

saya akan menjaga kebaikan ayahanda